Mobil yang dikendarai seorang pelajar.
Menabrak 11 sepeda motor.
Dan dua mobil di Bekasi, Jawa Barat.
Dikejar massa setelah menabrak.
Anak di bawah umur di Kota Bekasi, Jawa Barat.
Mengalami kerusakan yang cukup parah.
Pengendara lain hingga merusak belasan.
Sempat terlibat kecelakaan di wilayah
Malah memukul kendaraan pelaku.
Kendaraan yang disenggol oleh.
Terus untuk roda duanya.
Bu, itu benar Bu, pengemudinya masih di bawah umur, Bu?
Sudah diselesaikan secara damai.